Turki merupakan partner strategis bagi Indonesia dalam berbagai sektor.
Hingga saat ini sektor pariwisata masih menjadi topik hangat. Dalam satu tahun setidaknya hampir 130 ribu warga Indonesia datang ke Turki.
Pengelola salah satu tujuan pariwisata di Kayseri, Turki, Murat Kahit, melihat angka turis Indonesia semakin meningkat.
Salah satunya di daerah pegunungan salju abadi yang terletak di wilayah tengah negara itu.
Diyoruz ki Kapadokya'ya 150 bin civarında Endonezyalı misafir.
dan di kayseri lima belas menit di pusat sejarah mereka bisa melihat tanda tanda sejarah dan turistik
İlave edilirse kış mevsiminde misafirlerimiz hem burada dağın ve karın keyfini sürebilirler hem de bir saatlik mesafedeki Kapadokya'ya gidip.
Orada tarihin izlerini sürebilirler. Hem de 15 dakikalık Kayseri merkezinde muhteşem bir şehir merkezinde tarihi alışverişle alakalı ve turistik birçok medeniyet izlerini
Görme şansına sahip olurlar. Zaten Endonezyalı misafirlerimiz Kayseri Havaalanı'na inip oradan Kapadokya
Gidiyorlar. Dolayısıyla havaalanına inmişken 2 veya 3 günlerini Erciyes'te geçirirlerse biz de onlara burada ev sahipliği yapmaktan
Sementara itu, Duta Besar Indonesia untuk Turki Lalu Muhammad Iqbal mengungkapkan.
Tak hanya pariwisata, masih banyak potensi yang harus dikejar.
Kedua negara harus lebih jeli bermain di sektor industri.
Volume perdagangan hanya 1,6 billion.
Untuk ukuran Indonesia yang 265 juta dan Turki yang 82 juta, angka itu kecil sekali.
Dan dua-duanya adalah negara industri untuk ukuran negara Muslim ya di dunia Islam.
Dan di ukuran negara berkembang pun ini termasuk negara industri gitu.
Jadi angka itu sangat kecil, potensinya sangat besar.
Jadi kita lihat bahwa kita perlu create new momentum dalam hubungan bilateral.
Mudah-mudahan tahun 2020 ini kita bisa create new momentum dalam hubungan bilateral.
Sehingga khususnya nanti dengan kunjungan Presiden Erdogan yang direncanakan sekitar awal September ke Jakarta. Tahun ini. Oke, ya.
Senada dengan itu, Kementerian Perdagangan meramu
Strategi guna mencapai target kerjasama ekonomi kedua negara sebesar 10 miliar dolar Amerika.
Atau setara dengan 137 triliun rupiah di tahun 2023 mendatang.
Wakil Menteri Perdagangan Jerry Sambuaga memaparkan,
Memperluas kolaborasi dengan pelaku industri seperti di komoditas tekstil menjadi salah satu jalan yang menjanjikan.
Produk-produk seperti tadi yang kebetulan kami sempat dibawa ke tempat-tempat di pabrik-pabrik.
Lalu sampai juga ke pengrajin-pengrajin tangan.
Sampai juga ke alat-alat dapur dan kamar mandi dan sebagainya.
Ya, saya pikir itu merupakan salah satu jenis barang atau komoditi yang bisa kami trading.
Sampai juga sempat dibawa ke tempat marmer, Marble ya tadi. Marmer.
Itu juga menunjukkan ternyata mereka mempunyai sektor yang boleh dibilang cukup menjanjikan. Ya.
Tidak hanya pasar Eropa saja, tetapi juga di Asia, dan ternyata bisa membuat dengan kualitas yang sedemikian rupa.
Dan itu saya pikir potensinya besar di Indonesia ya. Kita.
Tahun ini Presiden Turki diagendakan akan datang ke Indonesia.
Hal ini menjadi bentuk keseriusan kedua negara dalam bidang ekonomi baik Indonesia maupun Turki.